Mundur itu bukan menjadi yang terbaik. Ya. Saya rasa mundur itu pengecut. Ya. Justru.
Kita dengan maju memperbaiki, itulah tanggung jawab moral saya.